Presiden Joko Widodo melantik dua menteri, yakni Menteri Investasi Bahlil Lahadalia dan Menteri Riset Teknologi, Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Anwar Makarim sore tadi.
Selain itu, Presiden juga melantik Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN Laksana Trihandoko serta Dewan Pengawas KPK Indrianto Senoaji.
Apakah ini akan menjadi reshuffle terakhir di era pemerintahan Jokowi?
Untuk mengelaborasinya lebih dalam, kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore, Mas Burhan.
Oke, Mas Burhan, setelah tarik ulur jadi atau tidak, akhirnya jadi juga reshuffle kabinet dilakukan.
Saya mau tanya ke Mas Burhan, apakah ini strategi memperkuat pemerintahnya Pak Jokowi atau hanya sekedar tambal sulam menutupi perubahan nomenklatur, Mas Burhan?
Reshuffle kali ini saya kira bisa disebut sebagai reshuffle minimalis.
Karena memang kebetulan.
Posisi posisi yang diisi oleh Nadiem, kemudian oleh Pak Bahlil, Pak Laksana Trihandoko, maupun Pak Indiarto.
Posisi yang hukumnya wajib untuk diisi oleh pejabat karena perubahan nomenklatur ataupun karena ada pejabat yang meninggal dunia.
Jadi ini satu reshuffle minimalis yang tidak menutup pintu kemungkinan adanya reshuffle di kemudian hari.
Posisi posisi lain terkait dengan inan bertambahnya skuad kabinet baru, terutama dari menteri yang berasal dari PAN.
Oke, Mas Burhan, reshuffle minimalis masih terbuka kemungkinan akan ada reshuffle baru kalau memang ada squad baru yang akan masuk ke dalam koalisi pemerintahan.
Kenapa kemudian tidak dijadikan satu saja?
Kenapa tidak sekaligus?
Apakah masih ada tarik menarik antara parpol-parpol yang akan ditarik?
Untuk masuk ke dalam koalisi pemerintahan.
Negosiasinya belum selesai sehingga reshuffle mini dulu yang dilakukan baru nanti ada reshuffle besar-besaran?
Salah satunya karena Presiden Jokowi pasti mempertimbangkan banyak hal, bukan sekedar tarik menarik secara politik.
Tapi misalnya lakukan reshuffle kali ini, itu ada banyak kejutan, termasuk hal-hal yang kita tahu.
Gitu ya. Bagaimanapun presiden kan orang Jawa.
Misalnya kalau reshuffle dilakukan sebelum Lebaran, buat mereka yang sekarang masih itu implikasinya secara sosial sangat besar.
Kalau yang sekarang kan tidak ada implikasinya sama sekali.
Karena kebetulan posisi Pak Nadiem memang sudah seharusnya menjabat posisi kementerian yang digabung.
Kemudian posisi Pak Bahlil naik kelas statusnya.
Kita tahu Kementerian Investasi sudah dinaikkan kelasnya.
Jadi tidak menggantikan siapa pun.
Termasuk juga Trihandoko maupun Pak Indiarto yang menggantikan posisi anggota Dewas yang sudah meninggal dunia.
Jadi tidak ada implikasi apa pun.
Kalau misalnya reshuffle yang lebih besar dilakukan.
Tentu agak riskan kalau dilakukan dalam waktu sekarang.
Yang sama posisi reshuffle terakhir kan belum lama ya.
Yaitu bulan Desember yang lalu.
Tetapi saya ingin mengatakan sepertinya ini bukan reshuffle yang terakhir.
Dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Dan reshuffle ini sekali lagi menegaskan posisi Presiden Jokowi yang tidak alergi terhadap reshuffle.
Jadi reshuffle bukan sesuatu yang patut untuk ditakuti.
Tentu menakutkan buat kementerian yang diganti.
Tetapi ini menjadi sesuatu hal yang menjadi karakteristik Presiden Jokowi.
Yang melakukan reshuffle kapan pun kalau dia merasa.
Artinya sinyal-sinyal kepada para pembantu presiden untuk bekerja lebih baik lagi.
Kalau tidak, presiden tidak alergi untuk mengganti mereka.
Begitu kira-kira ya, Mas Burhan.
Tapi saya mau menyoroti dua nama yang dilantik hari ini.
Meskipun dua nama tersebut adalah nama yang sudah ada di kabinet.
Dan juga Bahlil Lahadalia.
Tapi kemarin sempat ada spekulasi bahwa bukan mereka sebetulnya yang akan menduduki posisi sebagai Menteri Investasi.
Dan juga Mendikbudristek.
Nah, saya mau tanya ke Mas Burhan.
Apakah kemudian terpilihnya Nadiem dan juga terpilihnya Bahlil
Ini memenuhi syarat kompetensi di pos kementerian tersebut.
Atau memang ada unsur subjektivitas presiden kepada dua orang ini?
Sebenarnya subjektivitas itu tidak terelakkan.
Karena bagaimanapun Presiden Jokowi.
Jokowi pasti punya preferensi secara personal.
Tetapi kalau kita lihat dengan mengabaikan ada atau tidaknya subjektivitas seorang presiden.
Kalau kita lihat kinerja keduanya, menurut saya layak untuk dipertahankan dengan segala kelemahannya.
Misalnya Pak Bahlil lepas dari misalnya kritik ya yang disampaikan kepada beberapa pihak terhadap beliau.
Saya kira cukup lumayan ya.
Di tengah pandemi, tetapi ada banyak gebrakan yang dia lakukan.
Saya ingat misalnya suatu waktu ada acara pan ribuan investor gitu ya.
Saya kemudian political outlook-nya.
Kemudian Pak Bahlil memberikan pidato dari sisi ekonominya.
Pernyataan yang menurut saya menarik yang dia sampaikan di acara itu, saya menjadi saksi matanya.
Dia mengatakan begini.
Jadi buat investor dari luar negeri, kira-kira ini dalam bahasa Indonesia.
Datang saja bawa uang.
Saya yang akan perizinannya.
Jadi dalam kacamata Pak Bahlil, hambatan investasi itu bukan di luar.
Tapi di dalam terutama red tape ya, birokrasi yang panjang, buat iklim investasi kita berkurang.
Jadi dia introspeksi ke dalam.
Bukan menyalahkan investor dari luar yang nggak mau datang.
Tapi ke dalam.
Untuk Pak Bahlil ya.
Masuk misalnya bagaimana dia menyelesaikan prestasi yang berlarut-larut terkait dengan Lotte Chemical di Cilegon.
Jadi ada hal-hal yang menurut saya patut untuk kita apresiasi.
Kenapa kemudian Pak Bahlil naik kelas?
Mungkin salah satunya karena pandemi.
Investasi diperlukan lebih banyak lagi.
Dibutuhkan orang yang lebih kreatif.
Meskipun saya nggak terlalu yakin ya.
Investasi akan datang bertubi-tubi.
Karena memang iklim globalnya seperti ini.
Nah, kemudian untuk Pak Nadiem.
Rifana.
Memang ada banyak kontroversi yang kemarin sempat muncul mulai dari kamu sejarah.
Kemudian juga hal hal yang terkait dengan kontroversi yang mengikuti ya. Pahlawan
Kedatangan beliau ke rumah Ibu Mega dan seterusnya.
Tapi saya kira ada hal yang memang harus diselesaikan oleh Pak Nadiem, terutama koordinasi di dalam.
Jadi bagaimana mungkin misalnya satu buku.
Satu kamus sejarah yang penting.
Itu bisa melewatkan figur figur yang seharusnya ada dalam kamus sejarah tadi.
Nah, ini tentu jadi isu terutama ke dalam.
Internal Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Apalagi setelah digabung dengan Tekdikti.
Bukan hal yang mudah buat orang luar seperti Nadiem.
Apalagi latar belakangnya dari profesional.
Datang dari latar belakang profesional.
Masuk ke dalam.
instansi yang birokrasinya cukup tinggi.
Diperlukan satu ini fine tuning.
Sehingga antara Nadiem dengan internal birokrasi Kemendikbud plus Ristek ini.
Betul betul bicara dalam halaman yang sama.
Nah, itu kayaknya belum selesai itu ya urusan itunya.
Antara Nadiem dengan internal kementerian di dalamnya.
Kalau menurut Mas Burhan.
Dua orang ini memang orang yang patut diapresiasi.
Dan pas menempati dua pos kementerian tadi.
Tapi ada beberapa masalah.
Yang memang harus diselesaikan oleh keduanya.
Baik di internal.
Ataupun soal penarikan investasi.
Tapi saya mau tanya soal kepala BRIN.
Yang kemudian hari ini juga dilantik, Mas.
Ini menjadi tanda tanya.
Karena kemarin sempat ada spekulasi.
Bahwa Profesor Bambang Brojonegoro.
Harusnya ataupun sudah ditawari.
Untuk duduk di posisi kepala BRIN.
Tapi yang bersangkutan kemudian menolak.
Akhirnya dipilihlah kepala LIPI.
Apakah ini kemudian mengakomodasi?
Keinginan salah satu petinggi partai politik.
Yang memang menginginkan adanya.
Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Atau memang seperti apa?
Mas Burhan melihatnya?
Nomenklatur ini adalah.
Terlihat seperti di luar desain.
Jadi sepertinya ada kejadian.
Jadi kalau kita lihat.
Skuad kabinet Presiden Jokowi.
Sampai periode kedua.
Satu setengah tahun setelah dilantik.
Itu kan memisahkan antara hulu dan hilir.
Jadi Kementerian Pendidikan dan Budaya.
Dipegang, dipisahkan karena itu.
Memegang urusan hulu.
Ristek Dikti ya.
Nah, kemudian kan ada perkembangan.
Terutama adalah pasca pandemi.
Di mana Kementerian Investasi.
Dan itu punya implikasi.
Terkait dengan jumlah maksimal.
Kementerian yang dipatok.
oleh undang undang nomor tiga puluh sembilan tahun dua ribu delapan
Dan karena melebihi dari jumlah maksimal.
Harus ada yang dikorbankan.
Nah, yang dikorbankan adalah kementerian yang
Saja tidak punya implikasi politik luas.
Yaitu Kementerian Pendidikan.
Dan Kementerian Ristek Dikti.
Yang kebetulan dua-duanya bukan orang partai.
Nah, menjadi isu ketika.
Itu menjadi badan tersendiri.
Kita tahu memang PDI Perjuangan.
Itu punya semacam.
Punya semacam visi.
Keinginan yang kita tahu.
Bukan sesuatu hal yang ditutupi dari dulu.
Ibu Mega punya visi.
Inovasi ini betul-betul.
Punya kontribusi lah ya.
Itu tidak menjadi bagian dari.
Institusi Ristek misalnya.
Nah, pada titik itu.
Kalau kemudian muncul Pak.
Yang memang sangat dekat ya.
Dengan kawan kawan dari PDI Perjuangan.
Ya saya tidak terlalu kaget.
Yang penting buat saya adalah.
Lepas dari kedekatan personal.
Satu partai atau banyak partai.
Yang penting kan.
Menerjemahkan isi BRIN tadi.
Dalam konteks yang lebih.
Bukan sekedar mengawang-awang.
Jadi saya adalah.
Pembuktiannya yang kita tunggu.
Bukan soal apakah.
Backup politik atau tidak.
Politik itu penting, iya.
Tapi yang ditunggu publik adalah.
Apakah beliau mampu?
Menerjemahkan semua ekspektasi.
Yang selama ini dibebankan pada pundaknya.
Berarti ya hanya sekedar.
Jualan kedekatan politik saja gitu.
Buat mereka-mereka yang.
Mendapatkan amanah hari ini.
Jangan terlalu buru-buru untuk.
Kita kasihlah semacam.
Ya, tetapi kalau misalnya.
Dalam waktu setahun.
Belum kelihatan gebrakannya.
Ya patut kita pertanyakan.
Waktu makin bergulir cepat.
Akhir tahun depan.
Kalau belum juga tampak.
Ekspektasinya makin meningkat. Dan misalnya.
Belum juga kelihatan.
Partai pendukung Pak Jokowi.
Yang akan pelan-pelan meninggalkan.
Jadi quick wins itu perlu.
Dan itu harus ditunjukkan oleh.
Mendapatkan amanah sekarang. Oke, baik.
Kita tunggu nanti bagaimana kinerja.
Dan juga sepak terjang.
Dari mereka-mereka yang dilantik hari ini.
Kita nanti bisa berikan kritik.
Setelah satu tahun.
Seperti yang tadi disebutkan oleh.
Mas Burhanuddin, tapi kita juga lihat bagaimana
Konstelasi politik beberapa waktu ke depan.
Apakah akan ada reshuffle besar-besaran?
Seperti yang tadi diprediksi oleh
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Kita tunggu saja.
Terima kasih sekali Mas Burhan.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Mas.